Politisi Partai Keadilan Sejahtera atau PKS, Mardani Ali Sera menyebut PDI Perjuangan cenderung akan jadi oposisi.
Meskipun belum menegaskan sikap politiknya di pemerintahan Prabowo Gibran mendatang.
Menurut Mardani, pernyataan Megawati dalam pidato penutupan Rakernas PDI Perjuangan menunjukkan sikap PDIP yang ingin mewujudkan fungsi kontrol terhadap pemerintahan.
Kata gue mainin sih pandangan saya itu bunganya ya.
Bu Mega ingin tetap punya waktu untuk memikirkan posisi secara seksama.
Tetapi tanda-tanda bahwa beliau ingin jadi kontrol, check and balance, kontrol agak mengemuka.
Jadi mungkin Bu Mega yang tahu.
Tetapi kalau pandangan saya agak berat ke oposisi cukup lumayan.